Olahraga ini hanya berdampak ringan pada persendian sehingga minim terjadi resiko cedera.
Karena kemudian mereka memperebutkan kira-kira segmen bisnis yang serupa ya.